Angka kasus penularan COVID-19 yang menurun serta capaian vaksinasi yang melampaui target membuat level PPKM di Kota Tangerang kini berada di level 2 setelah sebelumnya berada di level 3.
Penurunan level tersebut disertai berbagai kelonggaran.
Salah satunya dengan diperbolehkannya arena permainan anak-anak di pusat perbelanjaan atau mal beroperasi kembali pada Selasa siang.
Pihak pengelola menyiapkan seluruh sarana protokol kesehatan, mulai dari pengunjung wajib akses aplikasi Peduli Lindungi dan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Kami selaku pengelola tentunya menyambut baik ya, karena memang banyak masyarakat yang udah tanya juga kapan arena permainan anak ini beroperasi.
Mereka juga udah nggak sabar untuk main. Jadi.
Namun hari pertama beroperasi kembali, arena permainan anak masih sepi pengunjung.
Kota Surabaya juga resmi berstatus PPKM level 1 pada Selasa kemarin.
Dampak penurunan status ini, Pemkot Surabaya akan segera membuka 8 taman kota untuk bisa dikunjungi warga, seperti Taman Bungkul dan Taman Harmoni.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi memastikan akan ada pembatasan yang dilakukan.
Dan rencananya ke-8 taman tersebut akan dibuka pada hari Jumat minggu ini.
Dipersiapkan, nanti di Taman Kota juga harus ada Peduli Lindungi.
Kalau taman kota yang saya minta.
Ada aplikasi Peduli Lindungi.
Terus nanti yang menjaga siapa, yang memastikan.
Yang memastikan di dalam jumlah orangnya berapa.
Karena saya terus terang ingin kalau itu ada LPMK, ada lagi yang mengelola yang lainnya, itu mereka punya satgas sendiri.
Dalam konferensi pers evaluasi PPKM Senin lalu,
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Pembukaan arena bermain dan wisata mewajibkan akses penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Tempat bermain anak-anak yang meliputi mal, perbelanjaan boleh dibuka untuk kabupaten kota level 2.
Dan anak-anak diperkenankan untuk masuk bioskop pada level 1 dan 2.
Anak-anak di bawah 12 tahun diperbolehkan masuk tempat wisata di level 2 yang dapat menggunakan Peduli Lindungi dengan didampingi orang tua.
Luhut menambahkan penggunaan Peduli Lindungi sendiri dijadikan pemerintah sebagai alat untuk menahan peningkatan kasus di tengah pelonggaran aktivitas mobilitas masyarakat.
Hingga saat ini Peduli Lindungi telah digunakan lebih dari 102 juta kali di berbagai area publik.
Tim Liputan CNN Indonesia.